Gempa bumi yang terjadi di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Membuat puluhan rumah di Banyumas, Jawa Tengah rusak.
Bahkan sebagian rumah warga ambruk rata dengan tanah.
Tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Gempa bumi yang terjadi pada Jumat tengah malam.
Tidak hanya merusak bangunan Rumah Sakit Umum Daerah Banyumas.
Puluhan rumah warga juga rusak.
Sebagian besar rumah warga rusak setelah atap serta temboknya ambruk.
Rumah warga yang rusak ini merata di hampir seluruh wilayah di Kecamatan Banyumas.
Sebagian rumah warga rusak parah hingga rata dengan tanah.
Seperti rumah milik Sutarno di Desa Nusa Dadi,
Kecamatan Sumpiuh, Banyumas yang nyaris rata dengan tanah.
Atap rumah yang roboh tidak hanya merusak tembok serta genteng.
Namun juga alat elektronik serta perabotan rumah tangga.
Lagi di dalam nonton TV.
Belum tidur berarti?
Posisi lagi makan.
Ketanggungan terus keluar.
Itu ada gerakan dulu pertama.
Ada gerakan terus buka pintu keluar sama istri.
Kenceng gitu ya tadi.
Lihat di sini. Di sini.
Bapak lagi di depan TV pada.
Lagi di depan TV terus keluar.
Itu pas mau roboh ada suara dulu apa gimana?
Ya suara bledak bledak bledak terus breng.
Terus di dalam rumah ada berapa orang?
Dua orang sama istri saja.
Sementara itu, pihak Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banyumas.
Terus mendata bangunan yang rusak karena gempa bumi.
Hingga Sabtu siang, jumlah bangunan yang rusak tercatat lebih dari 40 bangunan.
Setelah kita nanti mengepul data keseluruhan.
Nanti baru kita prioritaskan mana yang paling berat akan kita tangani yang pertama.
Jadi nanti kita cek lagi kerusakannya seperti apa.
Karena kita kan perlu koordinasi dengan perangkat desa, pemilik rumah maupun yang lain untuk penanganan lebih lanjut.
Meski banyak bangunan dan rumah warga yang rusak akibat gempa, tidak ada korban jiwa dalam bencana ini.
Dan sekarang kita sudah terhubung dengan Roby Sofyan Amin.
Koresponden CNN Indonesia di Banyumas, Jawa Tengah.
Roby, hingga sore ini adakah data terbaru terkait kerusakan?
Kemudian korban jiwa.
Karena gempa yang terjadi tadi malam di kawasan Banyumas, Jawa Tengah.
Silakan Roby dengan informasi Anda.
Selamat sore, Yuda.
Terkait dengan perkembangan korban atau dampak akibat gempa bumi yang terjadi di
Dirasakan di wilayah Banyumas.
Saya akan mengajak Anda, Yuda, dan juga pemirsa melihat salah satu rumah.
Yang ada di samping saya ini.
Kondisinya pada saat terkena getaran gempa mengalami roboh.
Dan saat ini karena sudah tidak layak untuk ditempati.
Rumah ini kemudian oleh warga dihancurkan.
Dan untuk mengetahui bagaimana pada saat peristiwa terjadi.
Saya sudah bersama dengan Ibu Mariam yang saat itu berada di dalam rumah.
Ibu di rumah ini tinggal bersama siapa?
Ini anak satu.
Bersama dengan anak.
Pada saat itu ibu sedang tidur, apa yang kemudian ibu rasakan pada saat gempa?
Begitu ada getaran saya langsung lari.
Terus setelah lari keluar?
Kondisi rumah ibu pada saat itu, ibu lari keluar bagaimana?
Terus pada saat roboh itu ibu sudah tidak bisa itu ya, sudah bisa menyelamatkan diri.
nah setelah itu
Setelah kemudian roboh seperti ini, bagaimana kemudian Ibu tinggal selanjutnya nantinya?
Ya, untuk sementara di rumah adik dulu.
Untuk sementara di rumah adik ya, Ibu tentunya intinya Ibu berharap bisa kembali memiliki rumah untuk ditinggali bersama dengan anak gitu ya, Ibu Mariam ya.
Dan perkembangan terkait dengan data tentunya sampai sore ini masih terus berkembang begitu, artinya sampai dengan beberapa saat yang lalu.
Saya bertemu dengan Bupati Banyumas Ahmad Hussein, menyatakan sampai dengan sore ini jumlah rumah yang mengalami rusak berat, roboh begitu dan juga rusak ringan sudah mencapai lebih dari 50 rumah.
Nah, tentunya di wilayah Banyumas ini tidak hanya korban atau rumah yang mengalami kerusakan, Yuda, ada 3 rumah sakit yang mengalami kerusakan cukup serius.
Yang pertama adalah rumah sakit milik Provinsi Jawa Tengah, Rumah Sakit Margono Soekaryo Purwokerto.
Kemudian yang kedua Rumah Sakit Siaga Medika, dan yang ketiga adalah Rumah Sakit Banyumas.
Nah, ketiga rumah sakit ini mengalami kerusakan yang cukup vital, di antaranya di instalasi laboratorium.
Selain itu juga instalasi hemodialisa.
Nah, selain itu juga terdapat kerusakan beberapa instalasi lain yang cukup vital yang sangat diperlukan.
Setiap harinya lebih dari 50 bahkan 100 pasien yang bergantung dengan instalasi tersebut.
Saat ini pemerintah Banyumas sudah melakukan upaya bagaimana menyelamatkan pasien-pasien tersebut untuk ditempatkan di rumah sakit-rumah sakit terdekat untuk bisa tetap dilayani pengobatannya.
Sementara terkait dengan kondisi rumah warga, tentunya pemerintah Banyumas juga menyampaikan berkomitmen untuk memberikan bantuan dalam waktu dekat.
Yaitu bagaimana mereka tetap bisa bertahan hidup.
Dan dalam jangka panjangnya, pemerintah sudah menyiapkan bagaimana warga bisa kembali memiliki rumah tempat.
Tinggal yang layak untuk dihuni bersama keluarga tentunya.
Sementara itu yang bisa dilaporkan dari Banyumas, Jawa Tengah, kembali ke Yuda.
Ya, terima kasih Roby untuk informasi Anda dan selamat bertugas kembali, Roby.
Kita dari Banyumas beralih ke Pekalongan, Jawa Tengah.
Gempa yang terjadi pada Jumat malam di Pekalongan memakan korban.
Akibat gempa, satu warga tewas tertimbun reruntuhan dinding bangunan dan lima rumah di kota dan Kabupaten Pekalongan rusak.
Gempa yang terjadi.
Di Jumat malam dirasakan warga di kota maupun Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah.
Bahkan, satu warga tewas akibat tertimbun dinding bangunan yang roboh akibat goncangan gempa yang kuat.
Korban bernama Aminah, 83 tahun, warga Sugiwaras, Kota Pekalongan.
Aminah meninggal dunia saat tengah tidur di dalam kamarnya.
Dinding bangunan bekas pabrik sablon yang berada persis di samping kamar korban roboh akibat gempa.
Oh, di dalam. Beda ruangan berarti ya? Beda.
Terus kok ada apa ambruk.

Ngontrol kok simbahe kok ngereng-ngereng lah.
Dengereng boleh barang.
Tapi sempat teriak-teriak neneknya.
Dan tapi ngerang-ngerang.
Sepuh itu bukan niku sih, Pak.
Dibantu warga, korban dievakuasi ke Rumah Sakit Umum Daerah Bendan.
Setelah 1 jam mendapatkan penanganan medis, jiwa korban tidak tertolong.
Jenazah korban langsung dimakamkan di tempat pemakaman umum Sapuro Sabtu pagi.
Sementara itu, PMI Kota Pekalongan mencatat terdapat dua rumah rusak akibat gempa.
Ini kejadian tadi malam, gempa yang dari Sukabumi dan ada imbasnya sampai ke Kota Pekalongan.
Yang sempat lapor kepada PMI Kota Pekalongan dan mungkin Muspika masing-masing di wilayah utara satu.
Yaitu di Krapyak Lor Gang 4 atas nama Pak Ismail.
Rumahnya ambruk sepanjang kurang lebih 6 meter temboknya.
Alhamdulillah ambruknya keluar ke gang sehingga tidak kena yang masih tidur.
Dan dari PMI sudah langsung meluncur ke sana.
Dan juga siang ini yang tadi malam dari KSR sudah meluncur ke tempat ini di Sugihwaras.
Yang innalillahi meninggal dunia yang masih tidur.
Ibu namanya Ibu Aminah yang masih tidur dan barusan tadi dimakamkan.
Sedangkan menurut Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Pekalongan, Bambang Sujatmiko,
Tercatat ada tiga
Rumah warga yang rusak akibat gempa Jumat malam.
Tidak ada korban jiwa dari warga Kabupaten Pekalongan.
Robi Bernardi, Pekalongan.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Mencatat 109 rumah warga rusak.
Sejumlah fasilitas umum seperti sekolah, masjid, hingga aula desa.
Dan kantor kepolisian sektor turut rusak.
Akibat gempa bermagnitudo 6,9.
Pemerintah daerah tetapkan tanggap darurat bencana hingga Januari 2018 mendatang.
Gempa bermagnitudo 6,9 yang mengguncang Pulau Jawa Jumat malam hingga Sabtu pagi.
Menyisakan banyak kerusakan.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat mencatat.
Ada 109 rumah warga mengalami kerusakan.
Seluruh rumah tersebar di 39 kecamatan di Kabupaten Tasikmalaya.
Dengan tingkat kerusakan ringan, sedang hingga berat.
BPBD juga mencatat.
Terdapat fasilitas umum seperti sekolah, aula desa, kantor Polsek Bojonggambe,
Serta masjid turut rusak parah.
Meski kerusakan merata, hingga Sabtu siang tercatat hanya 4 warga yang menjadi korban gempa.
Mereka menderita luka ringan karena tertimpa genting.
Bisa disimpulkan bahwa sampai jam 12 ini rumah penduduk 109 unit rumah.
Unit rumah yang tersebar di seluruh kecamatan hampir merata.
Meskipun di kecamatan tertentu beberapa ada yang cukup menonjol.
Kemudian ada fasilitas umum seperti ada sekolah, kemudian ada kantor polsek juga di Taraju kalau tidak salah, kemudian ada masjid di Salawu.
Itu merata, cuman tingkat kerusakan pada umumnya itu rusak sedang.
Pada umumnya rusak sedang.
Sementara itu, pemerintah daerah menyatakan tanggap darurat bencana hingga awal Januari 2018.
Selain pertimbangan banyaknya korban rumah rusak.
Wilayah serta demografi kabupaten yang luas menjadi alasan memperpanjang masa tanggap.
Darurat bencana. Darurat bencana, Pak.
Darurat bencana kita sampai di Januari, di awal Januari itu, dan kemungkinan diperpanjang tergantung.
Kalau yang di Cipatujah itu yang pengungsi gimana, Pak?
Yang mengungsi betul semalam begitu BMPG apa namanya.
BMKG menyatakan bahwa ada potensi tsunami.
Langsung relawan, camat segala macam kita kasih tahu agar masyarakat menjauhi pantai.
Mereka dilakukan dan itu bagus sekali karena kita sudah ada tempat titik.

Juga dan mereka kembali ke Cipatujah relatif aman dan kondisi air menurut laporan saudara.

Tsunami. Air laut juga dilaporkan normal. Tidak terlihat air pasang hingga.
Satu siang. Deden Rahadian, Tasikmalaya.

Kutip dari situs resmi Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Ya, yang perlu diketahui adalah kita harus mengenali struktur dan tata letak bangunan di mana kita tinggal.
Serta perlu memperhatikan letak pintu, tangga darurat, dan lift, terutama bagi warga perkotaan yang tinggal di bangunan tinggi.
Serta belajar melakukan tindakan P3K dan.

Sebelum terjadi gempa, kita juga harus mencatat nomor telepon penting yang mudah dilihat dan dihubungi.
Serta juga harus melihat bagaimana kondisi perabotan di dalam rumah kita, sehingga kita juga menghindari terjadinya insiden apabila tertimpa benda-benda tersebut.
Dan berikutnya saat terjadi gempa, matikan gas air.
Ya, selalu matikan gas air dan listrik jika tak digunakan.
Dan yang paling penting juga selalu siapkan kotak P3K, alat pemadam, senter radio dan makanan.
Ini sangat dibutuhkan ketika memang terjadi gempa akan melanda daerah tempat tinggal Anda.
Kemudian saat terjadi gempa, bersembunyi di bawah meja dan lindungi kepala serta badan Anda.
Lari keluar rumah atau bangunan jika memungkinkan.
Dan jika berada di luar, hindari bangunan, pohon, tiang listrik, dan rekahan tanah.
Ya, yang juga harus diperhatikan bila Anda ada di luar rumah dan masih berada dalam mobil, Anda harus segera keluar dari mobil.
Dan mencari tempat aman untuk berlindung.
Dan bagi kita ataupun Anda yang tinggal di sekitar pantai, Anda harus waspada akan ancaman tsunami sehingga harus menjauhi pantai.
Dan juga bagi Anda tinggal di daerah perbukitan harus menghindari daerah yang berpotensi mengalami longsoran.
Dan setelah terjadi gempa, keluar bangunan secara tertib, jangan gunakan lift dan eskalator.
Periksa lingkungan sekitar seperti listrik, gas, dan air.
Dan yang perlu diingat juga, jangan masuk ke bangunan yang sudah terkena gempa.
Jalan berjalan di daerah sekitar gempa, jangan berjalan di sana karena berpotensi ada gempa susulan.
Serta selalu perbarui informasi akurat dan radio baik dari televisi dan media lainnya.
Serta yang paling utama, jangan panik.
jangan lupa untuk berlangganan